Bu, maafin Bunga ya.
Iya, Ibu maafin Bunga.
Mak, maafin Bunga ya.
Iya, Bapak maafin Bunga kok.
Bapak maafin ibu.
Tapi yang diajak salaman malah salaman sama orang lain.
Gue yang banyak salah sama lu.
Saya yang banyak salah sama Babe.
Ya udah kalau gitu.
Walaupun Tati nggak punya salah sama Babe.
Tati duluan deh.
Maafin Tati ya, Be.
Yang duluan minta maaf.
Itu yang menang.
Yaudah gue minta maaf.
Gue mau ke rumahnya Ani.
Neng Rikanya udah mudik.
Dia nggak ngasih tahu saya.
Kasian lu ya, Tis.
Ya Allah Gusti.
Fania nunggu Bang Ojak ya, Mak.
Tadi di masjid salaman dulu.

Seperti itu.
Mak, masa Lebaran masih seperti itu juga?
Ya udah mulai aja deh sungkemannya.
Tati kadang juga bikin emak repot gara-gara pindahan rumah terus.
Tapi Tati gak ngira bakal kena tipu terus.
Dan pindahan rumah mulu.
Tapi Tati sebenarnya gak pengen emak repot ngurusin Tati mulu.
Ya udah, mak ngerti kok.
Itu bukan salah elu.
Kadang-kadang emak suka galak.
Udah gitu doang.
Kan lo banyak salahnya.
Ojak nggak bisa bahagiain Tati.
Berarti harusnya Bang Ojak minta maafnya sama Tati.
Ya udah deh ah, makan aja yuk.
Abang, maafin Tati ya.
Kalau Tati suka bikin abang kesel.
Maafin Mas Pur ya.
Ani, cuci tangannya.
Udah nyak siapin ketupat.
Iya.
Lu pada puasanya full kagak?
Lu memang kagak ada harapannya.
Untung emak udah nuker recehan kemarin.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Uang recehan emak hilang.
Yaudah, Mak, biarin Ojak cariin.
Emang tahu hilangnya di mana?
Emak hilangnya di mana itu duit?
Lagi dicari.
Dari arah rumah.
Emang kapan hilangnya?
Tadi pagi pas dia mau sholat Id.
Berapa duit, Jak?
Masya Allah, lagian ngapain sih ke masjid pakai bawa-bawa duit?
Itu duit buat ampau lebaran ke anak anak.
Taruh di rumah takut hilang katanya, makanya dibawa-bawa.
Oh, ya udah deh, selamat nyari duit ya.
Gua mau keliling-keliling kampung. Iya.
Apaan sih, Jak?
Pak, belum Lebaran.
Lu mah selalu gue maafin, Jak.
Biarpun sering kata lu ngutang di tempat gua.
Maafin Ronaldo ya, Kong. Iya dah.
Bang, mau makan?
Eh, lu cepet amat maafannya.
Selama ini banyak salah sama Babe.
Mila jadi.
Anak durhaka, Be.
Bu, maafin Bunga ya.
Iya, Ibu maafin Bunga.
Mak, maafin Bunga ya.
Iya, Bapak maafin Bunga kok.
Bapak maafin ibu.
bunga maafin bapak ya
Maafin Bapak.
Ya.
Iya, mau maafin Bapak.
Kagak ada orangnya.
Wah, sebelah aja dah.
Yuk, yuk.
Banyak amat duit lo.
Duit emak tuh.
Kemarin jadi bang nuker duit.
Jadi, tapi kagak ada.
Kok kagak ada? Emang ke mana?
Hilang kali.
Kapan hilangnya? Emangnya kagak disimpan?
Bang, itu duitnya berapa banyak?
Terus kita punya duit apa kagak?